Mbak Catherine, saya dengan Dokter Arum yang menggantikan Dokter Ani.
Karena beliau sedang dinas keluar kota.
Dari hasil pemeriksaan tadi, Mbak Catherine memperlihatkan perkembangan yang sangat bagus.
Mbak hanya perlu keoptimisan diri kalau semuanya akan kembali normal dan sehat seperti dulu.
Semua ini berawal dari Keisha. Information. Kamu terus pantau, gali terus bagaimana kecelakaan.
Kecelakaan yang dialami oleh Ibu Catherine.
Baik, Pak. Sekarang saya masih di jalan untuk ke kantor Ibu Andin. Ya, semoga saja dia bisa menghargai kalau
Saya ingin membantu beliau untuk melawan.

Tempelin dari yang warna biru sama yang warna hijau ini nih. Naila tempel gini. Ayo, bisa nggak? Coba. Oh, oke, nanti dulu.
Banget ya, padahal cuma main kayak begitu aja, terus main kayak begini, kayak senang.
Terus nanti kalau panggil Om Angga apa nih kira-kira?
Jadi seperti ini rasanya menjadi seorang ayah.
Menyenangkan kan, gak?
Ambil lagi kertasnya, ambil lagi.
Ambil lagi kertasnya.
Mana Naila kertasnya?
Di sini dong, kok di bawah itu banyak semut.
Iya, makanya sini Naila.
Nanti gatal semua badannya ya.
Anak selucu ini benar-benar membuat aku jatuh hati padanya.
Mereka terlihat seperti keluarga sungguhan, bahagia dan menyayangi satu sama lain.
Mau ambil lagi?
Ambil di situ tuh.
Warna apa itu?
Boleh Bumi pinjem nggak?
Naila lemin lagi ya.
Di sini.

Bumi mau ke

Naila sama Pangga dulu di sini nunggu.
Gak apa-apa ya.
Nah, sekarang sama Pangga.
Sebentar ya, sayang, ya.
Mana ditempelin di sini ya?
Makasih.
Apa Anda datang ke kantor ini?
Saya mau ketemu sama Andin.
Saya mau bicara dengan dia.
Ada kepentingan apa ya?
Ada hal yang penting pengen saya bicarakan sama Andi.
Tunggu, Mas. Mau ke mana?
Saya mau ketemu sama Andin.
Andin kenal sama saya.
Dan kalau saya mau macam-macam di dalam,
Biarin dia masuk.
Tapi awasin sampai saya kembali.
Saya mau parkir mobil dulu.
Selamat pagi, Bu Andin.
Eh, maaf Felis, tadi saya datang telat.
Soalnya saya harus nganter Rena ke sekolah barunya.
Hari pertama masuk sekolah soalnya.
Terus harus nganter mama sama suster pulang dulu.
Rena udah besar ya, Bu.
Mohon maaf sebelumnya.
Email yang tadi pagi saya kirimkan sudah Ibu baca belum ya?
Udah, tapi ada file yang belum saya buka lagi sih.
Oh, jadi tim marketing itu butuh approval dari Ibu untuk keberlanjutan pekerjaan mereka, Bu.
Kayak gitu saya lihat sekarang deh.
Kamu kalau misalkan butuh apa-apa, kamu biasa langsung ke Pak Randy.
Sekarang langsung saya aja ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ya, silakan masuk.
Selamat siang, Bu.
Ada tamu yang memaksa ingin bertemu dengan Bu Andin.
Ngapain sih dia datang ke sini?
Banyak kerjaan lagi sekarang.
Aku ketemu Ricky gak ya?
Tapi pekerjaanku juga lagi banyak.
Kami berencana untuk mengadopsi anak perempuan, Bu, kalau ada.
Tidak perlu usia bayi.
Mungkin usia 2 atau 3 tahun, Bu, kalau ada.
Kami baru saja kedatangan.
kami baru saja kedatangan
kami baru saja kedatangan
kami baru saja kedatangan

Orang tuanya sudah meninggal dunia akibat kecelakaan.
Boleh kami melihatnya?
Aku harus menemui Naila.
Catherine sekarang lagi diperiksa oleh dokter.
Karena mau dipindahkan ke ruang rawat inap.
Mungkin Anda jadi harus menunggu lagi untuk ketemu.
Tidak apa-apa, Pak.
Malahan saya sangat bahagia dan juga senang mendengar kabar dari kesehatan Ibu Catherine.
Semoga makin hari makin membaik ya.
Makasih ya.
Apa nggak apa-apa.
Mungkin sudah biasa juga.
Papa mungkin dari tadi menunggu lama juga.
Jadi mungkin untuk masalah cinta yang ada di depan mata itu harus dijaga.
Tapi untuk masalah kesehatan juga harus dijaga loh, Pak.
Saya juga mau cari makan.
Ada bagusnya kalau Bapak mengisi tenaga dengan makan.
Karena kan untuk menjaga Catherine juga butuh tenaga yang optimal.
Sama-sama tidak dirugikan, Pak.
Boleh, mungkin kita ke kantin aja ya.
Mbak Catherine, saya dengan Dokter Arum yang menggantikan Dokter Ani.
Karena beliau sedang dinas keluar kota.
Dari hasil pemeriksaan tadi, Mbak Catherine memperlihatkan perkembangan yang sangat bagus.
Mbak hanya perlu keoptimisan diri kalau semuanya akan kembali normal dan sehat seperti dulu.

Semua ini berawal dari Keisha yang tersedak dan aku panik.
Belum ada yang menceritakan ke aku soal kecelakaan itu lagi.
Gimana kondisi Pak Chandra?
Keisha. Mbak Andin kemarin saat berkunjung juga gak cerita apa-apa.
Setelah ini Mbak akan kami pindahkan ke ruangan rawat inap ya.
Nanti kita akan mulai sesi fisioterapi juga.
Apalagi calon suaminya Mbak Catherine yang ganteng itu selalu temenin Mbak.
Jadi Mbak harus tetap semangat.
Ada apa ya datang ke sini?
Tapi nggak di sini.
Di sini aja gak ada yang peduli kok.
Waktu saya nggak banyak, jadi langsung aja.